Nggak perlu waktu yang lama untuk mikirin ini. Karena aku udah tahu apa yang aku rasain. Aku cinta.

Kamu harus bisa terima semuanya.
Tania? Aku bener-bener udah nggak tahan, Bang.
Bayangin, aku udah seharian ngecek tanah di badan pertanahan.
Udah nahan aus, nahan lapar.
Tahu apa yang terjadi setelah aku ketemu dia?
Dia lempar akte tanah ke muka aku.
Kamu sih lembek banget.
Aku harus tahu kebiasaannya Tania.
Kalau perlu aku harus tahu hobinya.
Jadi Aksan bisa lebih gampang meluluhkan dia.
Kita harus main kasar.
Kita celakain dia.
Kepalanya kita tiban.
Pakai balok yang besar.
Selesai.
bila perlu kita timan
Aku bukannya nggak setuju.
Abang main kasar. Masalahnya.
Kita harus benar-benar hati-hati, Bang.
Karena kalau sampai kita ketahuan,
Aku benar-benar celaka.
Itu sebabnya kita harus merencanakan.
Dia pasti dengar semua rencana aku dan Bang Anas.
dia pasti menang
dia pasti menang
dia pasti menang
dia pasti menang
dia pasti menang
dia pasti menang
Thank you.
dia pasti menang
dia pasti menang
dia pasti menang
dia pasti menang
dia pasti menang
dia pasti menang
dia pasti menang
dia pasti menang
dia pasti menang
dia pasti menang
dia pasti menang
As.
Saya.
dia pasti menang
Bu. Saya pikir.
dia pasti menang
dia pasti menang
dia pasti menang
Saya permisi.
dia pasti menang
Bu.
dia pasti menang
Gawat.
dia pasti menang
Gawat, gimana?
dia pasti menang
Ibu tadi.
dia pasti menang
dia pasti menang
dia pasti menang
Abang.
namun saja abang tadi ngomong pelan pelan
namun saja abang tadi ngomong pelan pelan

Abang tadi itu ngomong kan.

kemag ini tidak mungkin dia dengar
Kamu. Tapi kamu juga tahu kan?
Kalau ini semua tuh karena Oma.
Aku berani sumpah demi Tuhan.
Aku sama sekali nggak mencintai Aida.
Dan kalaupun aku ketemu sama dia,
Itu juga karena Oma yang ngatur.
Kamu tahu kan?
Aku mohon, Ra.
Kasih aku kesempatan lagi.
Kamu dan Aida itu sama-sama penting buat aku.
Indira, nggak ada yang perlu kamu bingungin.
Kamu dengar sendiri kan?
Aida bilang apa, dia itu nggak keberatan.
Dan itu artinya dia juga lagi nunggu waktu yang tepat untuk mengakhiri semua ini.
Kita harus berjuang sama-sama untuk cinta kita.
Aku sangat mencintai kamu.
Aku mohon kasih kesempatan aku lagi untuk menjadi kekasih kamu.
Seperti pesan Aida.
Aku tahu kamu butuh waktu.
Aku akan menunggu.
Kamu bisa rasain nggak?
Jantung ini milik kamu.
Tolong, tolong, tolong jangan pisah gara-gara aku ya.
Ya.
Aku nggak perlu waktu yang lama untuk mikirin ini.
Karena aku udah tahu apa yang aku rasain.
Aku juga cinta sama kamu, Ra.

berarti sekarang aman

Mas Umar udah gak ada.

Aku harus cari informasi lagi ke mana sebenarnya korban dibawa.
Saya mau nanya, kemarin di sebelah sana ada kecelakaan ya?
Iya Bu, korbannya parah, luka-luka.
Korban suami istri.
Kasian banget tuh, Bu.
Terus bagaimana keadaan mereka?
Yang satu meninggal.

Masuk koma, Bu. Yang benar, Pak.
Yang masih koma dirawat di rumah sakit Pintar Sehat.
Aku harus segera ke rumah sakit itu.
Kata perawat tadi,
Nama korban kecelakaan mobil yang kemarin sore masuk di rumah sakit bernama Firman.
Dia ada di kamar Dahlia.
Berarti benar ya.

Saya tidak sengaja membuat Bapak jadi begini.
Harus kehilangan istrinya.
Bapak, alhamdulillah Bapak udah
Ibu siapa ya?